Ini ada Ustadz Ridwan.
Ustadz, ini emang belum ada yang bangunin sahur ya?
Padahal saya udah suruh Trio Bemo loh.
Untuk bangunin yang sahur.
Apa karena mereka semua.
Kecapean kali ya.
jadi pada gak bangun dia
Ya udah sekarang gini aja deh.
Mendingan sekarang kita semua bagi tugas.
Kita bangunin semuanya.
Karena takut keburu imsak.
mohon maaf saya kurang setuju ustadz
Satu minggu ini.
Yang harus membangunkan.
Pondok Pesantren Kunanta.
Kesian.
kesian deh lo
Jangan pada ribut.
Udah, mendingan kalian sekarang.
Kembali ke kamar.
Terus kita sholat berjamaah isya.
Itulah anak-anak tuh.
Emang kadang-kadang saya juga nggak paham sih sama pola pikirnya mereka tuh.
Kok ustazah gitu suaranya?
Pasrikiti ah.
Lagian Ustaz pakai neredeng begitu kayak ikan cupang.
Ya kan siapa tahu ada ustazah di situ.
Iya, Ustazah udah jalan, udah masuk.
udah saya masuk dulu pas begitu ya
Alhamdulillah, marhaban telah datang kepada kita.
Bulan yang penuh berkah.
Tiap detik, tiap waktu Allah lipat gandakan amal-amal kebaikan kita.
Allah berkahi semua amal kita, bahkan Allah lipat gandakan sampai 70 kali lipat.
Maka di bulan Ramadan, bulan yang penuh berkah ini.
Marilah kita isi dengan sebaik-baiknya.
Karena di dalamnya ada rahmat Allah.
Ada ampunan Allah.

Kalau kita berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keyakinan.
Dengan penuh keimanan.
Maka niscaya kita akan diampuni dosa-dosa kita.
Bahkan setelah Ramadan selesai.
Kita seperti bayi yang baru dilahirkan.
Karena itu beruntunglah orang-orang yang menggunakan kesempatan Ramadan dengan sebaik-baiknya.
Dan sangat rugilah orang-orang yang
Menyia-nyiakan waktu Ramadan ini.
Tidak digunakan dengan sebaik-baiknya.
Itu saja dari Ustadz.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Cuman mau mengingatkan.
Kalau kalian masih punya hukuman yang harus dijalani.
Yaitu membangunkan teman-teman kalian semuanya untuk sahur.
Alamak, sungguh aneh.
Kan hukuman kalian itu.
Sana, sana.
Yang mulia dan santun.
Waalaikumsalam Trio Bemo.
doang.
Udah.
Alhamdulillah, inilah nikmatnya Ramadan positif.
Oh iya, Pak De.
Yang mana Ramadan itu bulan yang penuh rahmah.
Allah haramkan jasad kita untuk tersentuh api neraka.
Kalau kita menyambut Ramadan dengan sukacita.
Jadi yang namanya sahur ini suatu hal kewajiban buat kita.
Apalagi ini berhubungan dengan santri-santri.
Santri-santri itu harus makan.
Kerjaan kelar kan? Tuh.
Jadi yang namanya rom.
Udah. Sahur, sahur, sahur.
Mana belum sahur?
Ya, ya, puasa nggak kuat.
Puasa nggak kuat.
Ya, Pak De, Pak De.

Saya mohon izin dicek dulu aja.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Ini takut kesiangan soalnya.
Warahmatullah. Ustadz, Ustadz Musa, ini ada Ustadz Ridwan. Iya. Assalamualaikum. Juga. Waalaikumsalam. Ustadz, ini emang belum ada yang bangunin sahur ya?
Padahal saya udah suruh Trio Bemo loh untuk bangunin yang sahur.
Tapi apa karena mereka semua kecapean kali ya?
jadi pada nggak bangun dia
Ya udah sekarang gini aja deh.
Mendingan sekarang kita semua bagi tugas.
Kita bangunin semuanya.
Karena takut keburu imsak.
Oh, mohon maaf saya kurang setuju Ustadz.
Nggak bisa bangunin semuanya dong.
Jadi nggak semuanya kan?
Ya udah, kita bangunin yang belum bangun.
Ini 400.000 rupiah.
Itu baru bener tuh.
Dulu ku sangka ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah, ternyata salah.
Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna. Pada tahun
Permata indah hanya di dalam jiwa. Udah. Bentar, Mi.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia.
Indra, ayo bangun.
Aduh, ayo cepetan, cepetan, cepetan, cepetan, cepetan.
Positif pada makanannya.
Eh, malah tidur di situ lagi.
Buka matanya udah.
Ya, semuanya dengerin Ustadz ngomong nih, ya.
Ini waktunya tinggal sebentar lagi, udah mepet.
Silahkan kalian makan dan minum.
Dengan cara yang cepat.
Sebelum makan, kita baca niat puasa dulu.
Ramadana hadhihi sanati.
Lillahi ta'ala.
Ya, ayo bismillah dulu. Ayo makan semuanya. Ayo makan makan. Cepat ya. Waktunya udah mepet banget nih. Ayo makan cepetan makannya.

Udah subuh, udah berhenti, berhenti semuanya.
Lukman, Lukman, Lukman, Lukman. Aduh, aduh, aduh, aduh. Udah, yang di mulut keluarin semua. Yang
Makanya ini pelajaran buat kalian tuh.
Teman-teman besar. Jangan pada ngantuk.
Jangan pada tidur. Bangun, bangun, bangun. أشهد.
Ustadz, saya mau dikasih hukuman apa lagi, Ustadz?
Ah, siapa juga yang mau menghukum?
Lagian Ustadz rajin amat sih ngehukum kamu gak punya salah apa apa.
Ustadz mau tanya, di tempat wudhu masih ada santriwan yang lain nggak?
Terakhir cuma saya Ustadz nggak ada.
Aduh, Trio Bemo nggak ada kal.
Coba Ustadz minta tolong kamu cek ke kamarnya mereka ada apa enggak.
Kok kamar, Pak Ustadz? Bukannya tadi Trio Bemo habis sahur langsung ke sini?
Itu dia makanya.
Tadi begitu Ustadz liatin satu-satu, nggak ada tuh mereka bertiga.
Pokoknya kamu cari sampai ketemu, usahakan sebelum iqomah mereka harus ada di sini ya.
Tahu Trio Bemo ngumpet di mana.
Disuruh dari trio bemo malah ketawa-ketawa, ketawa-ketawa sendiri, susah bagi-bagi.
Udah Ustaz, tunggu ya Ustaz. Tunggu, Ustaz.